Berarti gue kurang kerjaan banget nih ngenalin kalian.
Oh iya, selamat Idul Adha, Bu Andin.
Selamat Idul Adha juga.
Eh, silakan duduk.
Oh iya. Ya, terima kasih Bu Adi.
Mami pangku ya. One, two, three.
Rena habis apa? Udah kerjain homework belum?
Nanti aku buat deh.
Kok tadi bisa ada suara Catherine sih?
Ngapain dia sama Mas Al?
Kok mama malah bangun sih?
Duh, aku malah jadi bikin Rena cemas lagi.
Nanti kamu sampai rumah aku tanya ya.
Awas saja kamu sampai macam-macam sama Catherine.
Aku pindah ke kamar Rena.
bentar sayang ya
Selamat Idul Adha ya.
Ya, Kak, selamat Idul Adha juga ya.
Lo hari ini ada acara nggak?
Enggak sih, di rumah aja.
Gue boleh nggak, Nin?
Gue mau main ke rumah lo.
Dalam rangka apa nih tumben?
Tapi mungkin nanti gue ke rumah lo nya bareng temen gue.
Ya udah, gak apa-apa kali, Kak.
Kalau misalkan dibilang pacar.
Tapi ya udah datang aja ke rumah.
Sampai nanti ya, Din.
Temen gue bisa nih.
kita ke rumahnya sekarang yuk
Sekalian gue mau bayar minuman.
Gue mah ya punya gue sendiri aja.
Gak usah, Liv.
Iya, santai aja.
Kamu ngapain ke ICU?
Gue gak mungkin jujur sama Nino.
Gue harus jawab apa?
Kamu ngapain ke ICU?
Dirawat di ICU, ya kan?
Iya, aku.

Ya Pak, ada yang bisa dibantu?
Saya mau nanya, apa benar di dalam ada pasien bernama Adisti?
Ricky bener-bener rese.
Maaf, permisi ya.
Ada model yang dirawat di ICU.
Ricky udah ngelindungin gue.
Kalau memang betul kamu ketemu dengan Adisti.
Kenapa kamu pergi gak pamit?
Kenapa harus diem diem kayak tadi?
Kamu tuh sadar gak sih sama hubungan kita sekarang ini?
Aku tuh gak nyaman, Nino.
Kamu kenapa sih?
Itu yang aneh-aneh.
Mau sampai kapan kamu bersikap kayak gini sama aku?
Kenapa bisa-bisanya ada Ricky di sini?
Kamu ketemu diam-diam.
Aku aja nggak tahu kenapa dia bisa ada di sini, sayang. Gue ke sini emang mau ngejenguk Adisti. Gue gak ada janjian sama Elsa.

Gue heran sama suami lo, Sa. Kenapa dia ngebuntutin istrinya sendiri?
apa yang kamu lakukan sih
Saya mau ngejenguk Adisti masih jam besukan ya?
Iya mas, masih.
Menit lagi jam besuk selesai ya, Mas.
Oh iya, nanti di dalam jangan lupa.
Pakai baju steril ya, Mas.
Tunggu apa lagi?
Udah gak mood.
Kali ini aku gak akan percaya sama kamu, Elsa.
Aku akan cari tahu terus.

jadi aku bisa cari tau

jadi aku bisa cari tau

jadi aku bisa cari tau

jadi aku bisa cari tau
Teman-teman sahabat kita.
Adisti Nirmala sedang dirawat di ICU.
Rumah Sakit Sejahtera.
Mohon doanya untuk Adisti supaya cepat sembuh.
Nambah lagi hutang budi lo ke gue, Sa.
Suatu hari lo bakal sadar.
Cuma gue yang peduli sama lo, Sa.
Selamat siang, Pak.
Saya Rafael, temennya Andin.
Saya sudah janjian ketemu sama Andin di sini.
Oke, kalau begitu.
Uya bukain gerbang.
Sambal terasi ikan patin, konfirmasi dulu ke Bu Andin.
Ini bener rumahnya?
Moga banget ya.
Temen lo yang punya rumah pasti orang hebat sih.
Saya udah konfirmasi ke Bu Andin tentang kedatangan Bapak.
Silahkan masuk aja, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Salim dulu dong.
Kalian udah saling kenal ya?
Rena, anaknya Bu Andin tuh sekolah di Kiddy House juga.
Kok gue gak kepikiran ya?
Berarti gue kurang kerjaan banget nih.
Selamat Idul Adha, Bu Andin.
Idul Adha juga. Eh, silakan duduk duduk.
Terima kasih Bu Adi.
Udah kerjain homework belum?
Nanti aku buat deh.
Iya, jangan lupa dikerjain.
Kok kamu di sini?
Kiki asisten rumah tangga.
Kiki tuh kerja di sini.
Tapi Kiki sudah kita anggap seperti keluarga sendiri.
Gue juga makin salut sama Kiki, Din.
Kiki itu punya semangat yang besar.
Untuk meneruskan pendidikannya.
Dan lo tau gak nih?
Kiki itu pernah menjadi juara favorit.
Dalam pidato bahasa Inggris.
Iya tau kok, Kak.
Kita juga ngerayain bareng-bareng di sini.
Dan malah ditraktir loh sama Kiki.
Hebat kamu, Ki.
Terima kasih, Pak.
Ke dapur dulu ya.
Pak dosen, Bu, permisi.
Pas kita lagi ngambil kuliah.
Small world ya, senang juga saya dengarnya.
Eh, Rena, kamu tau gak?
Oma nyariin kamu, mau ajak kamu ganti baju.
Habis itu tidur siang, ya.
Jadi nanti sore kamu bangun seger bisa finish your homework ya.
Iya udah, biar bangunnya seger nanti yuk.
Itu sudah nunggu di kamar kan?
Aku bobo siang dulu ya.
Pinternya cucu oma.